Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia News Update.
Ini ada informasi yang kembali mengingatkan kita kalau misalnya habis minum minuman keras, tolong jangan menyetir.
Karena ini ada sedikit informasi terkait dengan kasus bahwa akibat pengaruh minuman keras, Wakil Bupati Kabupaten Yalimo Erdi Dabi ini menabrak seorang pengendara motor hingga meninggal.
Pengendara diketahui merupakan seorang polisi wanita di Polda Papua.
Kecelakaan yang melibatkan mobil dan motor tersebut terekam CCTV.
Dari rekaman CCTV terlihat mobil sempat oleng dan keluar jalur, kemudian menabrak korban yang melaju menuju Polda Papua sekitar pukul 7.30 waktu Indonesia Timur.
Kapolresta Jayapura Kota AKBP Gustaf Urbinas membenarkan pelaku penabrakan adalah Wakil Bupati Kabupaten Yalibo, Papua.
Pelaku yang saat ini masih berada di ruang tahanan Polresta Jayapura beserta rekan korban yang juga dalam kondisi
Mabuk. Sementara itu setelah dilakukan autopsi di rumah sakit, korban disemayamkan di rumah duka di kawasan Polimak Pemancar, Distrik Jayapura Selatan.